Tim PUBG Mobile Indonesia Bigetron berhasil menjadi juara kedua turnamen PUBG Mobile Club Open 2019 untuk regional Asia Tenggara.
Ini sekaligus memastikan tiket untuk bertanding di putaran final PMCO Global Finals 2019 di Berlin, Jerman pada Juli mendatang.
Dan informasinya sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Namun jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi.